Kakak punya satu rahasia.
Yang selama ini kakak sembunyikan dari kamu dan ibu.
Rahasia apa, Kak?
Kakak tidak pernah bekerja di swalayan.
Jadi kakak bekerja di mana, Kak?
Baru pulang, Den?
Gimana kabar kamu di Jakarta, Ren?
Alhamdulillah baik, Bu.
Gimana kerjaan kamu, Nak?
Kamu masih kerja di swalayan kan?
Iya, Reni masih kerja di swalayan.
Reni boleh oleh loh.
Buat ibu juga ada.
Eh, buat Lukman kamu gak lupa kan?
Ini dia nih celananya.
Harusnya sih malam ini dia.
yang dihasilkan oleh amiri

rasa kurang ada bahkan

Apakah aku harus mengatakannya kepada Lukman sekarang?
Aku tidak boleh mengatakan pada Lukman.
Tapi Lukman harus tahu.
Aku harus mengatakannya pada Lukman.
Ya, aku harus mengatakannya.
Ya Allah, ya Tuhan kami.
Lindungilah keluarga kami.
Jauhkanlah dari segala malapetaka dan mara bahaya, ya Allah.
Ya Allah ya Tuhan kami. Apakah aku harus mengatakannya kepada Lukman sekarang? Ampunilah.
Ya Allah, subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Salamun.
Walhamdulillah.
Aku harus mengatakannya.
Ada apa, Kak?
Kakak punya satu rahasia.
Yang selama ini kakak sembunyikan dari kamu dan
Rahasia apa, Kak?
Kakak tidak pernah bekerja di swalayan.
Kakak bekerja di mana, Kak?

Allah akan mengampuni dosa.
Bagaimana cara kakak untuk menebusnya, Man?
Semua perbuatan dosa yang telah kakak perbuat.
Tidak akan pernah terampuni oleh Allah Subhanahu wa taala.
Meski kakak menyerahkan jiwa raga kakak.
Karena itu merupakan dosa besar, Kak.
Yang tidak akan pernah terampuni. Tidak akan pernah.
tidak akan pernah
Jadi selama ini aku menikmati sesuatu yang tidak halal.
Semua perbuatan dosa yang telah kakak.
Tidak akan pernah terampuni.
Itu merupakan dosa besar, Kak.
Tidak akan pernah. Tidak akan pernah. Tidak akan pernah.
Subhanallah, subhanallah, subhanallah, subhanallah, subhanallah, subhanallah, subhanallah.
Sepertinya kau sedang ada masalah.
Dan sangat kecewa, Ustaz.
Kak Reni menghidupi kami dengan cara melacur.
Dia menjadi pelacur, Pak Ustadz.
Saat dia bertanya.
Apakah dosanya akan terampuni?
Tidak akan pernah.
Akan pernah.
Maaf, kamu tuh salah.